Waduh, nggak lihat tuh deh.
Wah, dari tadi saya di sini nggak lihat ada orang dorong dorong motor kok di sini.
Yaudah Pak, makasih ya Pak ya.
Kok perasaan gue hari ini.
Gue yakin banget nih, si Boy bakalan seneng banget lihat motornya makin bersih, bro.
Untung aja lo bawa motor si Boy ke bengkel ini.
Lu gak ngerusak kunci motornya si Boy kan?
Ya enggak lah, itu mah tenang aja, aman.
Kemarin diem-diem gue ambil duplikat kunci motornya si Boy.
Jangan diangkat, jangan diangkat.
Tuh kan gak diangkat lagi.
Halo, Pa. Kamu di mana?
Masih di sekolah, Pak.
Gini loh, Pa.
Dari tadi tuh Boy nyariin motor Boy.
Kayaknya hilang deh pak motornya.
Wah, kok bisa hilang sih?
Itu motor kan mahal.
Hadiah dari papa kan?
Boy selalu jagain motor Boy.
Gak tahu kenapa.
Apa jangan-jangan pencurinya jago kali ya, Pak ya?
Ya udah, pokoknya gini.
Kamu nggak boleh pulang.
Sebelum motor.
Oh, ini terus ini aja.
Kok nggak bisa ya ngerapin diri.
Temennya boy gak ada yang bener.
Aduh, mudah-mudahan Adriana dateng.
Reva, nanti malam kita bareng ya.
Lo duluan aja ya.
Gue ada perlu dulu, nanti gue datang sendirian.
Ih, kenapa kok mau duluan?
Jangan-jangan lo mau kabur ya?
Oh, emang dasar lo gak mau datang kali ya.
Lo pokoknya awas ya kalau nggak dateng.
Girls, kalau misalnya gue gak mau datang,
Gue gak bakalan bantu siap-siap hari ini.
Bener, bener, bener. Yaudah ayo.
Beres-beres lagi.
Coba cari dulu.
Di motor, tahu.
Aduh, kan gak cantik gue kalau kayak gini.
Motornya Boy kinclong banget di bawah.
Kalah gigi gue.
Motor gue gituin juga ya.
Gak perlu motornya gituin, dibakar aja.
Biar surprise banget.
Sakit tau, aku kan cuma bercanda.
Kamu tuh gimana sih?
Nggak kok bercanda bercanda.
Nih ya, kalau kamu nanti ulang tahun.
Bukan motor kamu yang dikinclongin.
Kerja, kerja, kerja, kerja, kerja, kerja.
Pak.
Maaf, Pak.
Nah, bodinya kayak gini, Pak, yang gede warna merah.
Aduh, gak tahu, Bos.
Nggak lihat ya?
Iya, nggak tahu saya.
Saya mau melapor kalau motor saya hilang, Pak, dicuri, Pak.
Hilangnya di parkiran sekolah, Pak.
Warna merah, Pak. Bodinya gede, Pak.
Lo ada apa sih?
Kok romanya muka lu suntuk amat?
Ntar lo gimana jawabnya kalau ditanyain minyak babe lo?
Nah, itu dia, Be.
Tadi saya udah diteleponin sama orang tua saya.
Katanya nggak boleh pulang ke rumah kalau belum nemuin motornya.
Kesian juga sih lo, Boy.
Gue sih cuma bisa prihatin kalau begitu.
Tapi lu sabar aja deh.
Mendingan kita ke masjid yuk.
Kita sholat bareng-bareng.
Ayo, Be, ayo.

jangan lupa like share dan subscribe ya